Cerita ke papa kamu.
Kamu itu memang pinter bersandiwara.
Menutupi kebusukan hati kamu.
Anak saya tidak pernah cerita apa pun ke papanya.
Dan Lia juga tidak pernah dendam sama Tanti.
Seperti apa yang diomongin tadi.
Berhenti menghakimi anak saya.
Dia menyerang anak saya.
Dia menyerang anak saya dengan pisau.
Nanti saya akan pelajari di rumah.
Jangan sampai Andi membukanya.
Kalau dia melihat laporan kesehatan itu.
Dia akan tahu aku hamil.
Riri pulang ke rumah orang tuanya.
Dia pasti cerita yang enggak-enggak tuh sama orang tuanya.
Seolah-olah aku ini mertua yang jahat.
Aku akan pergi dari rumah ini.
Udah gak mungkin lagi, Tan.
Kita tinggal satu kamar.
Dan aku akan segera mengurus perceraian kita.
Kamu mau bercerai dari
Selama mama masih hidup.
Mama nggak akan mengizinkan kamu menceraikan.
Kalau sampai kamu nekat.
Anggap aja mama udah mati.
Kamu jangan sedih ya.
Kamu gak usah takut.
Mama gak akan membiarkan Haris menceraikan kamu.
Aku takut Andi melihat berkas ini.
Hatinya bisa hancur mengira-ngira aku hamil sama siapa.
Aku harus membawanya pergi sebelum Andi keluar dari kamar mandi.
Rih, kamu lihat berkas nggak yang aku taruh di meja di kamar?
Aku taruh situ tapi nggak ada.
Berkas yang isinya catatan medis kamu.
Kamu yakin taruh di situ?
Mungkin ketinggalan di mana kali?
Gak sih, kayaknya aku yakin aku taruh situ.
Aku sih belum baca, tapi kan aku harus tahu catatan medis kamu.
Ya udah, gak usah dipikirin.
Yang penting kan aku udah sembuh.
Iya, benar juga ya.
Kamu udah sama aku sekarang dan baik baik aja.
Aku angkat telepon dia sebentar.
Gue keteteran nih.
Beberapa hari ini lu kan gak masuk.
Ya udah gue ke kantor sekarang ya.
Gue selesaiin malam ini.
Iya, gue tunggu ya.
Aku harus balik ke kantor.
Harus malam ini udah malam loh.
Nggak mau besok aja?
Ada pekerjaan yang harus aku selesaiin.
Walaupun aku mantu Pak Arya yang punya perusahaan.
Tapi aku kan punya tanggung jawab di situ.
Sama kesehatan kamu.
Kamu itu selalu khawatir sama aku.
Aku seneng banget.
Udahlah, kamu gak usah cemas sama aku ya.
Apa yang harus aku lakukan?
Perut ini akan semakin membesar.
Tapi Andi belum juga menyentuhku.
Terus Ibu Irin.
Waktu itu ngomong ke mama.
Kamu pergi sama laki-laki lain.
Terus tiba-tiba kamu koma di rumah sakit.
Ada apa sih, Ri?
Gak mungkin kalau kamu gak punya masalah besar.
Kamu gak mungkin senekat ini, Ri.
Kalau kamu gak ngadepin masalah yang besar banget.
Ya udah aku cerita ya, Mam.
Jadi sebenarnya yang mau bunuh diri itu bukan aku.
Dan aku mau cegah.
Tapi malah aku yang kena.
Ini semua gara-gara Tanti.
Sampai kamu jadi koma seperti ini?
Saya akan bikin perhitungan dengan perempuan itu.
Kita harus cegah papa.
Jangan sampai dia ke rumah Mama Iren.
Nanti semuanya ribet.
Sini. Ngapain narik-narik Tanti? Saya mau bawa dia ke kantor polisi.
Hah? Aku nggak sengaja, Ma.
Aku emang ngikutin Riri sampai ke kontrakannya.
Karena dia emang selalu jalan sama Haris, Ma.
Dan pada saat itu memang aku yang pengen bunuh diri.
Tapi dia yang celaka.
Tapi aku beneran gak melukainya, Ma.
Sudah puas kan kamu dengar apa yang telah dilakukan?
Jangan, Om, jangan.
Wajar kalau dia marah.
Haris itu suami dia.
Dan anak kamu gak ada berhenti-berhentinya gangguin rumah tangga mereka.
Kamu gak becus ngurus anak saya.
Mertua macam apa kamu?
Dua mantu saling bunuh, apa ini?
Kejadiannya bukan di rumah ini.
Bukan urusan saya apa yang terjadi di luar sana.
Kamu yang gak becus didik anak kamu.
Udah gede bisanya cuma ganggu rumah tangga orang.
Peduli setan, dia harus bertanggung jawab.
Kan bisa diselesaikan secara kekeluargaan.
Aku udah maafin dia kok dan aku selamat kan, Papa?
Ini masalah nyawa, tahu nggak?
Kalau didiamkan, ini akan berbahaya, tau nggak?
Om, jangan om.
Semua gara-gara kamu.
Gak puas-puasnya kamu balas dendam sama
Aku gak dendam sama Tanti, aku udah maafin dia kok.
Kalau memang benar kamu udah maafin dia, buat apa kamu cerita ke papa kamu?
Kamu itu memang pinter bersandiwara.
Menutupi kebusukan hati kamu.
Anak saya tidak pernah cerita apa pun ke papa.

Dia juga tidak pernah dendam sama Tanti.
Seperti apa yang diomongin tadi.
Jadi berhenti. Berhenti menghakimi anak saya.
Dia menyerang anak saya dengan pisau.
sampai jumpa lagi om